Melalui laman mui.or.id, Majelis Ulama Indonesia memutuskan fatwa tentang hukum vaksinasi COVID-19 pada saat berpuasa.
Ketua MUI Bidang Fatwa Asrorun Ni'am Sholeh menyatakan bahwa vaksinasi COVID-19 yang dilakukan dengan injeksi intramuskular atau suntik tidaklah membatalkan puasa.
Adapun hukum melakukan vaksinasi COVID-19 bagi umat Islam yang sedang berpuasa dengan cara injeksi intramuskular adalah boleh sepanjang tidak menyebabkan bahaya.
Asrorun Niam juga merekomendasikan agar vaksinasi dilaksanakan pada malam hari.
Karena jika vaksinasi dilaksanakan pada siang hari, dikhawatirkan bisa membahayakan masyarakat yang berpuasa karena kondisi fisik mereka yang lemah.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin usai menjalani vaksinasi kedua.
Di hari Rabu pagi menyatakan bahwa vaksinasi COVID-19 saat Ramadan tidak akan membatalkan puasa sebab vaksinasi dilakukan dengan cara disuntik dan tidak masuk melalui lubang yang ada di tubuh.
Yang membatalkan itu kalau masuk dari hidung, dari mulut, atau dari telinga, atau dari lubang yang lain.
Tapi karena vaksin itu disuntik, bukan dari lubang itu tidak membatalkan puasa.
Ma'ruf Amin juga mengajak masyarakat untuk mengikuti vaksinasi COVID-19.
Ia menegaskan bahwa menjaga diri dari wabah hukumnya adalah wajib.